Kamis 20 April, ratusan warga Kota Banjar, Jawa Barat.
Memeriahkan Festival Ketupat Massal.
Jelang perayaan Idul Fitri 1444 Hijriah.
Acara ini diikuti oleh mulai dari anak-anak,
Remaja, hingga orang tua.
Selain membuat ketupat untuk disiapkan di hari H Lebaran,
Warga juga berlomba membuat ketupat unik.
Semakin unik bentuk ketupat, semakin berpeluang memenangkan lomba.
Meski diselenggarakan untuk menyambut Hari Raya Idul Fitri,
Namun festival ini juga diikuti oleh semua warga dari lintas etnis dan agama.
Festival Ketupat Massal ini merupakan ajang silaturahmi.
Yang populer dengan sebutan Kampung Toleran.
Biasanya jadi warga membuat ketupat sendiri.
Kemudian ini ada dari saudara kita juga.
Jemaat Gereja Katolik Santo Filipus.
Beliau membantu sebagian logistik juga.
Untuk bahan membuat ketupat. Tujuan.
dan juga membuat ketupat untuk masyarakat
Dari.

Untuk mempererat silaturahmi.
Perlihatkan bahwa kota kami, Kota Banjar, adalah kota yang toleran.
Di Boyolali, Jawa Tengah, para pedagang selongsong ketupat dan janur.
Menggelar lapak mereka di depan Pasar Piporejo sejak Kamis pagi.
Mereka merupakan pedagang dadakan yang ada setiap mendekati datangnya bulan Syawal.
Menurut pedagang, kebutuhan ketupat akan lebih ramai dan meningkat.
Hingga 7 hari setelah Hari Raya Idul Fitri.
Karena banyak masyarakat yang merayakan tradisi Syawalan yang identik dengan ketupat.
Pedagang mampu menjual hingga 1.000 buah selongsong ketupat setiap harinya.
Tiap momen Fitri sama satu minggu setelah Lebaran Fitri, Mas.
Alhamdulillah belum ada permintaan, cuman kan kalau di sini mesti kena rame.

Seminggu setelah Lebaran biasanya permintaan lebih banyak.
Selain membeli selongsong ketupat, warga juga ramai membeli janur atau daun kelapa muda.
Untuk dirangkai sendiri menjadi selongsong ketupat.
Membeli janur juga dinilai lebih sedikit murah daripada membeli selongsong ketupat yang sudah jadi.
Tim Liputan CNN Indonesia.